Berikut surat kuasanya. Panggilan melalui surat tercatat. Secara persnya melalui surat tercatat ya, bukan melalui di tracking. Bisa kita lihat kepada para pihak yang hadir di sini. Dari tracking atau perjalanan paket surat tercatat, mendapati rumahnya kosong. Ya, rumahnya kosong. Kemudian antara yang ketiga, secara persnya melalui surat tercatat ya, bukan melalui di tracking. Bisa kita lihat kepada para pihak yang hadir di sini. Pada sidang hari ini, hari Selasa tanggal 22 Agustus, sesuai dengan panggilan melalui surat tercatat.
Tidak hadir dan sudah kita sampaikan kepada penggugat prinsipal maupun kuasanya.
Bahwa alamat sebagaimana dalam surat gugatan sudah pindah, tapi saudara penggugat tetap, ya nanti tetap akan kita penuhi.
Ruang sidang utama kita geser ke hari Kamis ya.
Supaya tidak bersaksakan.
Kasihan teman-teman.